Untuk dibentuk menggunakan cetakan.
Jadi bisa pernah kerja sama sama dua orang yang dua orang hebat lah ya Ran ya.
Sudah gelap dan penanda dia sudah.
Ini Bu untuk kita rapihkan, terus kita bagi-bagikan ya Bu ya ke warga ya Bu ya. Gitu. Oke, baik. Angkat. Ini Bude mau bagi.
Kalau yang ini diangkatnya dia sebagian dulu yang sudah agak setengah kering.
Pastinya penonton dari Manihani juga penasaran.
Kalau misalnya memang orang mau konversi gitu ya.